Telepon dari siapa sih, Mas?
Mas, Mas Pri di mana?
Mas Pri, maafin aku ya.
Aku memang salah.
Aku sudah lancang padamu.
Selamat siang, Pak.
Ada yang harus ditandatangani, Pak.
Makasih, Pak.
Sus.
Bapak ada di dalam?
Kebetulan hari ini Bapak nggak ada acara keluar.
Kalau gitu saya langsung masuk ke dalam ya.
Iya, Bu, silahkan.
Bantu aku dapetin.
Itu urusan kantor.
Gak ada apa-apa.
Kalau cuma urusan kantor,
Kenapa harus berpegangan tangan?
Dan berdekatan seperti itu.
Kamu pasti ada apa-apanya dengan Susi.
Kalau ada apa-apanya sama Susi.
Memangnya kamu kenapa?
Kamu itu perempuan mandul.
Nggak mungkin dapat keturunan.
Wajar dong kalau aku mencari perempuan lain untuk mendapatkan keturunan.
Teganya kamu berkata seperti itu, Mas.
Selamatkanlah keluarga kami.
Jauhkanlah segala malapetaka, ya Allah.
Berikanlah keluarga kami kebahagiaan dunia dan akhirat.
Kami hanya bisa memohon kepadamu, ya Allah.
Tapi kami tidak bisa menolak apa pun yang Kau berikan kepada kami.
Tunjukkanlah kami jalan benar.
Jalan yang Kau ridhoi, ya Allah.
tidak tidak tidak
Telepon dari siapa sih, Mas?
Mas, Mas Pri di mana?
Mas Pri, maafin aku ya.
Aku memang salah.
Aku sudah lancang padamu.
Mas, Mas pulang sekarang ya.
Aku tunggu ya, Mas ya.
Aku pulang dulu ya.
Aku punya keluarga, sayang.
Kamu terperangkap dalam jebakan.
Kita berhasil, Hen.
Sudah terperangkap dalam jebakan kita.
Sekarang tinggal rencana kita selanjutnya.
Oke, sampai nanti ya.
Mas, Mas harus bertanggung jawab.
Saya rela dijadikan istri kedua Mas.
Asalkan ada orang yang mau bertanggung jawab.
Atas anak yang berada dalam kandungan saya ini.
Saya terima nikahnya Susi Mariati binti Sulaiman.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Sah, sah, sah.
Rahma, aku berangkat dulu ya.
Iya, Mas. Hati-hati di jalan ya.
Jaga kandungan kamu baik-baik.
Jangan terlalu capek ya.
saya pergi dulu
kenapa ini kamu belum lihat

mas kamu sudah berangkat ya

iya mas kamu sudah berangkat ya

iya mas kamu sudah berangkat ya
iya mas kamu sudah berangkat ya
Maaf, cari siapa?
Saya mau ketemu Susi.
Eh, mau ke mana?
Mas, mas, mas, jangan masuk, Mas.
Kamu jangan halangi dia ya.
mas mas bukan
Mas, Mas harus pulang sekarang.
Ada laki-laki bersama Susi di kamarnya.
Laki datang ke rumah ini, kemudian dia masuk kamar bersama Susi.
Mas harus pulang sekarang untuk melihatnya, Mas.
Mas, Mas sudah tertipu, Mas.
Saya rela mas kawin lagi, demi Allah saya rela.
Tapi kalau Mas diperlakukan seperti ini,
Saya benar-benar tidak terima, Mas.
Kamu jangan mengada-ngada, Rama.
Mas coba lihat sendiri kalau Mas mau bukti.
tembak siapa kamu
Kamu.